Laut berperan penting bagi kehidupan.
Dengan kekayaannya yang berlimpah dapat memenuhi berbagai kebutuhan manusia.
Keindahan panoramanya pun menjadi daya tarik wisata.
Laut pun menjadi jalur penghubung yang membangun ekonomi dunia.
Inilah laut kita, lindungi keberadaannya demi kelangsungan hidup bersama.